Kesorotan selanjutnya, Saudara. Presiden terpilih Prabowo Subianto berjanji meringankan uang kuliah tunggal di perguruan tinggi negeri di masa kepemimpinannya.
Prabowo menyebut uang kuliah kalau bisa sangat minim atau gratis.
Prabowo menyebut uang kuliah di universitas yang dibangun oleh uang rakyat jangan mahal, bahkan kalau bisa sangat murah atau gratis.